Selanjutnya ada juga yang apes, kali ini dari Pekanbaru, ada aksi seorang oknum TNI yang mengamuk dan juga menganiaya seorang anggota Polantas.
Seperti apa aksi yang kemudian jadi viral di media sosial hari ini? Kita lihat bersama-sama.
Sebuah video viral yang beredar menunjukkan seorang anggota TNI yang mengamuk terhadap seorang anggota Polantas di Pekanbaru, Riau.
Oknum ini diketahui berinisial WS dan berpangkat Sersan 2 atau Serda.
WS mengamuk di jalan dan menendang motor seorang anggota Polantas.
Dia memukul helm.
Anggota Polantas tersebut.
Menurut Kapendam 1 Bukit Barisan, Kolonel Edi Hartono, WS diketahui mengalami gangguan kejiwaan dan bertingkah aneh beberapa bulan terakhir.
Meski agak mengalami gangguan jiwa, WS masih tetap berdinas dan tidak diberhentikan dari satuannya.
Edi mengatakan TNI tidak bisa secara sepihak langsung memecat personel mereka tanpa ada tindak lanjut sebelumnya.
Aksi viral yang dilakukan oleh oknum TNI ini menuai banyak komentar serta perhatian netizen.